Kami Peacekeeper Polri saat Indonesia ini sedang melaksanakan tugas negara di Sudan, Sudan Selatan, Republik Demokratik du Kongo, Republik Afrika Tengah, Mali.
Kami meninggalkan Rela keluarga Kami demi di sini perdamaian dunia.
Tapi kami bukan Karena membutuhkan Perjuangan apa-apa. kami Anda untuk berjuang bagi.
Indonesia. Cukup. Taati. Kebijakan. Negara.
Tinggal di rumah saja.